Itu kan mobil Rizky. Tapi kok Amira yang nyetir sih?
Rizky, kamu ngapain sih nyuruh aku nyebut?
Aku harus bisa keluar dari sini.
Ini, Bu. Iya. Makasih.
Makasih ya udah temenin aku kasih sumbangan ke sini.
Kamu itu jangan senang dulu.
Saya ada di sini bukan untuk kamu.
Tapi saya males aja ribut sama Mas Prabu.
Buruan deh bagiin.
Lama-lama di sini bisa gatel, panas tahu.
Bentar ya, Kalena.
biar aku nunggah aja ya
Pak.
Di sana ada rumah.
Mungkin aku bisa membagikan sumbangan ini ke sana.
Sambil nanti aku mau menumpang ke
Assalamualaikum. Assalamualaikum, Pak, Ibu.
Itu suara.
Aku kenal suara ini.
Aku nggak ingat dia itu siapa.
Tapi aku tahu namanya.
Aku punya perasaan yang dalam sama dia.
Itu suara ini.
Aku harus bisa keluar.
Assalamualaikum, Pak, Ibu. Assalamualaikum, Pak, Ibu.
Pak.
Assalamualaikum.
Kamu itu ya dicari ke mana-mana malah ke sini.
Aku mau kasih sumbangan ke rumah ini, Kak.
Sekalian mau numpang ke kamar mandi.
Udahlah, gak usah.
Udah nggak betah di sini.
Kabur lagi ya. Ayo. Tolong saya.
jangan sekali sekali kagum lagi ya
Lihat, kok sekarang udah nggak ada tangannya?
Amira, Amira, kamu tuh nyetirnya lambat.
Kura-kura tau nggak? Digas dong. Aduh, aku takut Ki, aku kan baru belajar, ini baru bisa. Alah, takut-takut. Aku tahu kamu bisa kok. Kamu emang pengen lama-lama sama aku kan? Udah deh, injek gasnya. Amir, awas! Rizky! Loh, itu kan mobil Rizky. Tapi kok Amira yang nyetir sih? Rizky, kamu ngapain sih nyuruh aku nyebut?
Kamu yang nyetir kok kamu yang marah-marah sih?
Aku juga nyuruh ngebut.
rizky boleh kamu tenang aja deh
Bukan salah kamu kok, salah dia tuh.
Nggak usah belaga bisa nyetir kayak gini dong.
Ki, kok bisa-bisanya sih gembel ini bawa mobil kamu?
Apa dia udah ngancem kamu mau ngerampok mobil kamu ini? Iya.
Siapa yang mau ngerampok?
Malah aku sekarang jadi.
Supaya dia bisa pakai mobil aku kapan aja.
Dan kebetulan kaki aku lagi cedera.
Makanya aku minta tolong dia untuk anterin aku ke kampus.
Kok Rizky nggak bilang ke Mesya kalau aku jadi supirnya?
Apa dia nggak mau Mesya ngerendahin aku?
Kalau Mesya tahu aku sekarang jadi supirnya.
Ya, tapi kenapa?
Kaki kamu jadi cedera.
Kalau gitu kamu ikut mobil aku aja yuk.
Suruh si gembel ini keluar dari mobil kamu.
Nanti supaya supir aku ngambil mobil aku di sini.
Kamu aja yang pergi.
Orang aku minta dianterin sama Amira kok.